Tahun baru, harapan baru.
Bagi warga Tionghoa, Imlek tidak hanya pergantian tahun atau untuk menyambut musim semi saja.
Imlek juga dijadikan momen untuk meramal peruntungan, baik dari segi asmara, karir, maupun kesehatan.
Mereka yang mempercayai astrologi Tiongkok sering kali melihat sio seseorang dan mencocokkannya dengan sio di tahun baru.
Tapi untuk mendatangkan dan meramal peruntungan seseorang ketika Imlek juga bisa dilihat melalui Feng Shui.
Feng Shui memang bisa memperkuat keberuntungan seseorang jika dicocokkan dengan shio yang berlaku di suatu tahun.
Feng Shui sendiri adalah seni dan ilmu warisan masyarakat Tionghoa kuno.
Biasanya digunakan dalam menata bangunan, benda, dan ruang dalam suatu lingkungan.
Tujuannya untuk mencapai keselarasan dan keseimbangan dengan cara yang akan membawa kedamaian dan kemakmuran.
Eksistensinya masih diperhitungkan sejak 6.000 tahun silam.
Dalam Feng Shui segala faktor diperhitungkan.
Mulai dari yang terlihat sampai energi chi yang tak kasat mata.
Tanaman dalam rumah dan warna cat dalam hunian juga jadi elemen penting yang bisa membawa keberuntungan bahkan mempengaruhi kesehatan.
Pada tanggal 1 Februari kita merayakan tahun baru Imlek dan ini juga ditandakan dengan perubahan shio.
Kalau tahun lalu, tahun 2021 adalah shionya di kalender Chinese itu shio kerbau.
Logam.
Tahun ini kita akan memasuki show-nya itu macan air.
Nah, ini pasti ada karakter karakter khusus yang mungkin menarik kita lihat.
Yang bisa kita kaitkan dengan, believe it or not, mungkin dari segi keberuntungan dan juga kira-kira tantangan ataupun karakteristik lain yang kita bisa lihat akan terjadi pada tahun 2022 ini setelah bulan Februari.
Untuk lebih memahami.
Apa.
Apa saja yang kita bisa harapkan ya di tahun 2022 ini? Saya sudah ditemani oleh Julius Fang.
Julius Fang adalah founder dari Feng Shui Consulting Indonesia.
Sehat, Gong Xi Fa Cai.
Harus sehat dan Gong Xi Fa Cai, dan kita berharap ya tahun ini juga kita buka dengan kemakmuran.
Supaya COVID juga cepat berlalu.
Nah, ini lebih ke karena saya memang dari dulu selalu tertarik ya.
Saya ingin tahu tiap tahun itu dengan ada perubahan ini pasti kita ingin melihat ini gimana sih prospek untuk tahun ini.
Setelah kita melihat ke belakang, apa yang perlu kita tinggalkan, apa yang kita bisa harapkan untuk tahun ini?
Tahun kerbau sudah lewat.
Kita masuk, nah, kerbau sekarang macan. Ganti tahun macan air.
Ini dua hewan yang sangat berbeda ya.
Iya, karakternya beda.
Karakternya itu berbeda.
Dari segala aspek itu juga berbeda.
Dan kerbau juga logam ya.
Sementara kita macan tahun ini adalah.
Jadi elemennya itu juga berbeda.
Tapi mungkin bagi teman-teman yang masih belum terlalu paham ya.
Apa shio itu dan apa feng shui itu.
Mungkin Julius bisa sedikit.
Oke, feng shui sendiri tentu tahun macan air kan berarti kan itu relate ke feng shui-nya.
Ya, dan astrologinya.
Feng Shui dan astrologi itu dua hal yang hampir mirip tapi beda sebenarnya.
Kalau Feng Shui, dia lebih mempelajari bagaimana pengaruh energi lingkungan terhadap bangunan.
Dan bangunan ini akan memberikan dampak ke hoki manusia, peruntungan manusia.
Contohnya kita tinggal di satu lingkungan yang secara ekonominya bagus.
Maka energi hoki keuangannya meningkat.
Atau hubungan lingkungannya jelek.
Rumah tinggal jelek misalnya.
Maka akan memberikan kesehatan yang kurang baik.
Nah, ini pengaruh daripada energi lingkungan rumah atau rumahnya, energi rumah sendiri terhadap si penghuninya.
Ya, dan ini yang dipelajari atau yang digunakan adalah energi alam.
Ya, karena Feng Shui berasal dari kata feng angin dan shui artinya air.
Jadi fokus di fungsi yang otentik klasik itu adalah energi alam ini.
Contohnya seperti energi sinar matahari, kemudian angin, ya, kemudian air kalau ada lingkungan air, kemudian energi magnetik kayak gitu ya.
Medan magnetiknya seperti apa, cocok nggak dengan tanggal lahir kita, seperti itu.
Sebenarnya ini sangat berbasis fisika ya.
Ya, ya, ada penuh dengan perhitungan.
Ya, penuh dengan perhitungan kayak gitu.
Jadi bukan sesuatu yang sifatnya feeling, intuisi atau sesuatu yang sifatnya paranormal gitu, bukan.
Jadi energi itu ya memang kita kan di dalam dunia ini kan.

Ini berkaitan dengan ilmu fisika itu.
Tapi kalau kita sebut energinya tidak baik atau kurang baik dan energinya bagus atau sangat bagus, itu apa yang menjadi pertimbangannya, faktornya, sumber sumbernya?
Karena kan angin dan air ini kan semuanya.
Relatif sama, netral, netral.
Nah, sebenarnya untuk orang awam pasti kan menganggap bahwa rumah mana aja kan sebenarnya hampir sama.
Karena kan selama rumah saya dapat angin.
Ataupun dapat sinar matahari yang secukupnya, kan mestinya rumah saya hoki menurut feng shui ini.
Logikanya seperti itu kan ya.
Well, actually itu nggak salah.
Karena gini, satu rumah kalau mau hokinya bagus, dia harus membutuhkan bahan baku atau bahan dasar.
Bahan dasar ini seperti saya bilang adalah angin.
Kalau kita mau kesempatan lebih banyak, kesempatan itu dalam beberapa hal.
Bisa saja adalah dalam hal kesehatan.
Bisa saja dalam hal keuangan.
Kayak gitu, harmonis dan sebagainya.
Nah, satu kesempatan ini akan dapat kita seize itu kalau ada angin yang masuk ke dalam rumah itu.
Kenapa harus angin? Pertanyaannya.
Karena angin, teori feng shui bercerita bahwa, mengatakan bahwa qi itu dibawa oleh angin ke dalam rumah.
Ya, bayangkan chi itu ada suatu seperti partikel ataupun sesuatu energi apa atom dan sesuatu yang tidak terlihat.
Ya, kalau untuk dalam bentuk fisikanya mungkin adalah seperti ion.
Mungkin ion negatif kayak gitu.
Tetapi itu bukan, itu melebihi dari ion negatif itu.
Ya, karena chi itu bisa saja bentuk energi beda.
Contohnya sinar matahari.
Energi matahari kan bukan mengandung, belum tentu mengandung ion negatif seperti oksigen seperti itu.
Ya, karena itu kan termasuk qi juga.
Bentuk energi yang berupa panas seperti itu.
Ya. Jadi qi ini dibawa oleh angin masuk dalam rumah.
Jadi kalau satu rumah yang bagus, pasti harus ada angin yang masuk ke dalam dan bersirkulasi, kemudian ada keluarnya seperti itu.
Oleh karena itu, kalau satu rumah ada kesempatan masuk, semua orang akan adil mendapat kesempatan itu.
However, kita masuk ke chapter yang kedua, yaitu apakah rumah tersebut secara medan magnetiknya cocok nggak?
Karena medan magnetik dari rumah tersebut akan mempengaruhi orang yang tinggal di rumah tersebut.
Dan di-combine dengan qi yang masuk, yang dibawa oleh angin ke dalam rumah seperti itu.
nah medan magnetik inilah yang sebenarnya akan digunakan sebagai bahan referensi atau bahan yang akan diperlukan untuk membuat kembali ke dalam rumah
Yang akan digunakan sebagai bahan referensi yang menentukan apakah angin ini atau sinar matahari ini yang masuk ini, energi yang masuk ini, apakah positif atau tidak terhadap si penghuninya.
Dengan medan magnetiknya.
Medan magnetiknya. Nah, medan magnetik ini tahu dari mana?
Medan magnetik ini biasanya kita tahu daripada bangunannya ini sendiri dan dari orangnya.
Oke, dari bangunannya kita mengenal adanya periode yang sedang jaya.
Contohnya di periode 9 ini yang energi akan lebih diuntungkan adalah utara dan selatan.
jadi kalau rumah yang hadap utara dan selatan
kita periode sembilan maksudnya apa
Periode 9 itu adalah dari tahun orang-orang tahunnya dari 2024 sampai dengan 2040 something, 43 misalnya.
Ya, 20 tahun misalnya ya.
Kayak seperti itu.
Jadi di periode 9 ini nanti rumah yang hadap utara selatan itu atau lokasi di utara dari selatan.
Contohnya misalnya Jakarta, Jakarta Utara, dan Jakarta Selatan itu akan diuntungkan dari prospek ekonominya dan sebagainya seperti itu.
Kalau rumah berarti akan diuntungkan juga dari prospek ekonominya seperti itu.
Jadi kemudian ini dari bangunannya sendiri.
Sekarang dari orangnya.
Orangnya sendiri kan juga ada medan magnetiknya.
Dan orangnya sendiri kan juga punya show.
Ya, punya shio. Nah, yang orang-orang tahu dengan shio.
Nah, Sio itu actually cuma hanya tahun lahir.
Ada yang sio bulan lahir, hari lahir, dan jam lahir.
Nah, shio yang tahun, bulan, hari, dan jam lahir ini orang-orang tahu disebut dengan Pak Zi atau Ziwei seperti itu.
Pace itu adalah 8 karakter.
Terjemahannya 8 karakter.
Di mana ini mempengaruhi hoki secara pribadi hoki dia.
Dan juga kecocokan daripada Pak Ce ini kita bisa combine dengan rumahnya.
Apakah rumahnya mengandung energi yang cocok dengan atau yang bisa menyeimbangkan orang tersebut.
Satu orang butuh elemen kayu misalnya.
Ya, untuk bikin dia itu lebih sehat.
Hokinya lebih baik. Oke.
Kalau dia mengambil rumah yang hadap ke arah timur, timur itu adalah energi kayu.
Kenapa timur ada kayu?
Karena di timur yang relate ke pagi hari.
Ya, matahari terbit, dia akan membuat pohon bunga berkembang.
Jadi energi kayunya meningkat di sana.
Karena di energi logam ini sesuatu yang menurun.
Apa sesuatu yang tajam.
Ya, seperti sinar matahari yang kena kulit tajam seperti itu.
Ya, jadi kalau barat atau sore hari itu relate ke elemen logam seperti itu.
Nah, untuk orang yang butuh elemen timur, yang butuh elemen kayu, hadap ke timur akan lebih menguntungkan secara medan magnetik dia.
Dengan demikian rumah yang masuk energinya.
Angin, sinar matahari dari area timur otomatis akan membawa hoki buat dia.
Sedangkan kalau dia mencari rumah yang hadapnya ke terbalik, misalnya ke barat.
Maka yang akan terjadi adalah tekanan.
Karena logam akan memotong kayu.
Artinya dia akan mendapatkan tekanan, stres, bully.
Oke, hidupnya akan banyak tantangan dan cobaan seperti itu.
Macan itu adalah berelemen kayu besar.
Ya, jadi kayu besar ini kalau kita bisa bayangkan di alam ini seperti pohon besar.
Nah, pohon besar ini dia selalu punya keinginan untuk tumbuh ke atas.
Ya, selalu ingin berekspansi.
Jadi biasanya kenapa masyarakat Tionghoa tertarik di Feng Shui dan sebelum misalnya membangun rumah, membeli rumah, atau bahkan membuat suatu keputusan ya.
Termasuk traveling dan lain sebagainya itu harus melihat feng shui-nya itu kan seperti apa.
Jadi ini aplikasi, padahal ini kan sebenarnya dasarnya sangat.

dan perlu diketahui saya melanjutkan sedikit

Aplikasinya tentu sangat umum dan perlu diketahui, saya melanjutkan sedikit.
bahwa rumah setiap rumah ini itu sangat umum
Setiap rumah yang mendapatkan angin itu, ini kayak seperti mendapatkan makanan.
Artinya dia akan secara ekonomi akan diuntungkan.
Tetapi bayangkan kalau kita memasukkan energi dengan medan magnetik yang cocok sesuai arah hadapnya.
Maka kita ini akan dapat makanan yang healthy food, makanan sehat.
Sedangkan buat mereka yang mendapatkan hadap yang kurang baik,
Maka medan magnetiknya nggak cocok dengan tubuhnya.
Sehingga dia akan mendapatkan junk food.
Artinya dia tetap bisa dapat masuk.

Artinya ada pemasukan buat rumah tersebut, buat penghuninya.
Tetapi untuk jangka panjang akan ada masalah juga yang terjadi.
Contohnya, ya kayak seperti makanan junk food kan kita makan kenyang tapi ada kanker, kolesterol dan sebagainya toh.
Nah, ini kalau dalam rumah berarti ada pemasukan plus masalah.
Contohnya masalah kesehatan, masalah hubungan, seperti itu, atau bocor uang kayak gitu.
Nah, ini bisa ditawarkanlah istilahnya dengan memperkenalkan elemen-elemen lain.
Bisa, itu bisa ditawarkan.
contohnya seperti apa
intinya pemasukan udah mati gini
Kalau seseorang rumahnya hadap ke barat, tentu dia kita lihat energi yang positif buat dia itu apa. Contohnya.
Misalnya dia butuh elemen kayu.
Maka kita usahakan kalau bisa belakang rumahnya itu ada jendela.
Atau ada pintu untuk memasukkan energi ke dalam rumah.
Tidak ada, misalnya di belakang itu sudah pantat rumah orang, maka kita berusaha membuat lokasi yang bagus buat dia itu untuk bisa menyeimbangkan energi yang kurang. Contohnya dia butuh elemen kayu, sedangkan di belakang sudah mentok, nggak rumah orang.
Maka dia bisa menaruh tanaman.
Di area timurnya dia.
Untuk bisa menumbuhkan lebih banyak.
Elemen kayu, menambah elemen kayu.
Untuk meng-counter energi logam yang kurang.
Seperti itu. Kalau peran air?
Nah, air sendiri.
Kita bisa gunakan untuk aktivasi.
Biasanya di feng shui air berhubungan dengan
Keuangan. Kenapa berhubungan keuangan?
Ya, karena teori Feng Shui berkata bahwa
Merupakan induk dari energi.
Di zaman now ini diartikan bahwa.
Secara fisika bahwa satu molekul.
Air ini kalau terpecah ini akan terbentuk.
Adanya ion negatif seperti itu.
Yang di mana akan membawa kesehatan.
Orang akan lebih feel happy.
Feels lebih apa, relax dan sebagainya.
Dibawakan bawa manfaat kehidupan yang jauh lebih banyak.
Seperti itu. Jadi dengan demikian.
Kalau air sendiri, kalau kita tahu cara
Penggunaannya, misalnya orang ini.
Energi keuangannya dari timur.
Jadi dia menggunakan aktivasi elemen air.
Di area timur tersebut untuk.
Meningkatkan keuangannya dia.
Seperti itu. Jadi.
Air lebih ditujukan ke keuangan.
Nah, di samping air biasa elemen.
Yang sering digunakan juga adalah.
Pohon kalau di luar rumah ya.
Kalau dalam rumah berarti adalah tanaman.
Pot di dalam tanaman seperti itu.
Atau kipas angin. Nah, kita bisa.
Mengaktifasi energi yang
Energi kayu.
Rumah tersebut butuh elemen kayu.
Ya, meskipun hadap rumah kita salah, ini cara kita menawarkannya. Iya, ini.
Ini menarik sekali, Julius.
Karena kalau kita lihat misalnya.
Bangunan atau rumah orang.
Kita lihat ada yang punya kolam.
Ada yang punya air mancur atau mungkin.
Punya kebun atau jendelanya di mana.
Ya, sesuai praktek feng shui yang baik.
Ini semua bisa memberikan.
Dampak yang positif. Jadi bisa.
Diperhitungkan ya kalau kita melakukan.
Atau menata rumah ya.
Kita kaitannya dengan show itu sendiri.
Tadi juga punya energi sendiri.
Punya cheese sendiri dan punya.
Tahun lahir, karakter.
Secara keseluruhan ya, bagi kita semua. macan air Sendiri.
Macan itu adalah berelemen.
Jadi kayu besar ini kalau kita bisa bayangkan.
Di alam ini seperti pohon besar.
Pohon besar ini dia selalu.
Punya keinginan untuk tumbuh ke atas.
Tanda kutip itu seperti berpetualang.
Ya, kenapa pada saat kita melebarkan
Ranting dan pohonnya itu seperti kita berusaha.
Mencari, bereksplorasi atau.
Berpetualang seperti itu.
Jadi tahun macan.
Yang berelemen kayu besar ini akan membuat orang-orang.
Segi positifnya seperti karakter.
Kemudian dia lebih.
Ambisius, ya, ambisius itu artinya mau.
Tidak puas, selalu ingin.
Mau bergerak, selalu ingin mau.
Mencari tahu, bereksplorasi seperti itu ya.
However, sifat-sifat yang
Baik itu tentu ada sifat yang kurangnya.
Nah, sifat kurang dari
Kayu besar ini adalah.
Karena dia ambisius, dia kadang.
Suka ceroboh, impulsif.
Jadi dia mau.
Melakukan sesuatu itu dengan cara cepat.
Seperti itu. Kemudian.
Karena dia batangnya keras.
Maka sifat keras kepala atau
Kurang fleksibel, akan terjadi hal.
Menjadi karakter di.
Tahun tersebut ya. Contohnya entah
Perilaku orang atau kehidupan seperti orang itu.
Akan didominasi oleh orang yang idealismenya.
Tinggi dan kurang bisa toleransi.
Seperti itu. Nah, itu adalah pengaruh harus diwaspadai ya.
Itu harus diwaspadai tahun ini.
Ya, dengan demikian Elman.
Macan ini juga akan bisa memberikan.
Satu hal yang kurangnya itu tadi aku bilang ya.
Bahwa sikap impulsif.
Ini dalam hal ekonomi.
Orang lebih berani untuk.
Mulai melakukan spekulasi.
Seperti itu. Kalau dalam berpetualang.
Diartikan bahwa tahun ini.
Akan ada pergerakan, baik dari ekonomi,
Maupun dalam hal traveling.
Karena sudah sekian tahun pandemi.
Udah 2 tahun berlalu pandemi, orang itu banyak.
Dalam rumah ya. Oke, banyak stres.
Jadi tahun macan ini mereka akan
Lebih memberanikan diri untuk keluar.
Dengan demikian pariwisata akan
Ada peningkatan di tahun ini.
Energi pergerakan macan ini juga.
Membawa pergerakan yang hebat.
Maka tahun ini juga kita mau harus.
Mewaspadai adanya bahaya.
Dalam hal traveling, ya seperti kecelakaan.
Seperti itu. Tingkat kecelakaan akan.
Sangat tinggi tahun ini karena orang semua pada sibuk.
Sudah keluar gitu loh. Nah, macan.
Datang dengan elemen air. Nah, airnya.
Yang ini adalah air besar. Air besar itu.
Bayangkan seperti lautan.
Samudra. Nah, samudra itu, laut itu.
Air itu kan adalah.
Kalau dimasukkan ke dalam satu wadah dia akan.
Tahun ini segi positifnya adalah orang itu.
Lebih fleksibel. Meskipun macan punya
Sifat keras kepala, tetapi elemen.
Airnya ini berusaha menetralisir.
Sifat yang keras itu menjadi orang itu lebih.
Kemudian air ini juga relate ke otak.
Di mana tahun ini akan membuat orang itu.
Lebih cerdas, ya, lebih bijak.
Melihat segala sesuatu. Kemudian.
Dia air pada dasarnya suka mengalir.
Jadi tahun ini traveling. Nah,
Macan kayu besar sama air besarnya.
Punya kesamaan sifat, which is.
Dua-duanya ambisius dan dua-duanya.
Senang traveling. Jadi sudah bisa terlihat.
Bagaimana movement tahun ini yang akan
Lebih luar biasa kayak gitu. However, I
Punya sifat negatifnya. Sifat negatif.
Dari air ini adalah akan membuat.
Orang itu lebih pesimis, lebih.
Khawatir. Why? Karena elemen air ini.
Biasanya didominasi oleh di malam hari.
Dan pada saat di malam hari.
Biasanya kita punya jarak pandang terbatas.
Oke, dalamnya lautan orang.
Biasa nggak tahu. Jadi itu akan.
Menimbulkan kekhawatiran orang yang jatuh di.
Laut itu akan lebih panik dibandingkan.
Orang yang jatuh dari bukit karena bukit itu
Mereka bisa mengukur seberapa dalam. Tapi
Begitu ke dalam laut orang nggak tahu.
Nah, ini akan menimbulkan ada rasanya.
Cemas di dalam.
Hati orang kayak gitu loh. Jadi.
Tahun ini masih tahun harap-harap cemas.
Jadi tahun ini buat yang shio.
Lebih Beruntung ini kita menjalankan.
Adalah lebih agresif.
Untuk sesuatu yang sifatnya.
Keluar dari rumah.
Atau aktif di sosial media.
Ini sangat sangat menarik ya karena kita semua kan punya.
Oh, sia-sia macan juga.
Saya sama, kita juga semacam. Tapi.
Banyak hewan hewan itu.
Untuk yang shio-shio lain dalam.
Peruntungan tahun ini.
Oke, tahun
Secara mungkin secara pribadi juga. Secara pribadi ya.
Tahun ini untuk peruntungan shio memang kan.
Setiap tahun ada ups and down. Ya.
Pada saat kita up, kita jangan terlalu.
Lengah atau apa, jangan terlalu.
Sombong, jangan terlalu.
Feel happy karena.
Hidup itu seperti roda berputar ya.
Seperti itu. Jadi shio yang
Tahun ini akan mendapatkan lebih banyak tantangan.
Adalah shio monyet, macan, ular, dan babi.
Oh, macan sendiri.
Jadi tahun macan ini juga macan mendapatkan tahun.
Ya, ini kayak seperti tahun ini.
Misalnya yang berjaya adalah.
Si A, tetapi ada seseorang.
Yang mengkloning seperti si A, otomatis A-nya.
Nggak suka. Kayak gitu loh ya.
Seperti itu. Kemudian tahun ini.
A, musuhnya B. Dan kalau kita berada di
Ya, dan tahun ini kita akan mengalami problem.
Karena kita beroposisi dengan si
Macan kayak gitu. Jadi yang mirip.
Nggak suka kena ciong, dan yang lawan.
Tidak disukai kayak gitu.
Jadi itu dua yang ciong besar.
Tahun ini monyet, macan, next berikutnya.
Ular, dan yang lebih ringan babi. Kayak gitu.
Dan hal kurang ada terjadi sama.
Orang bershio babi tahun ini.
Nah, kira-kira, nah bagaimana cara
Mempersiapkan diri ini dan.
Mencari solusinya? Oke.
Apa yang bisa menawarkan lah ini.
Sebenarnya sih semua.
Sio ini kalau untuk mempersiapkan diri.
Pada saat terkena ciong, kita menyarankan.
Adalah shio kalau bisa yang.
Kena ciong lebih mawas diri.
Santai lah ya, lebih santai itu dalam arti.
Bahwa akan ada tantangan tahun ini.
Tetapi ini adalah masa kita untuk.
Ketidakstabilan ini akan terjadi.
Dalam hidup kita in order.
Membuat kita itu untuk bisa lebih
Introspeksi diri untuk lebih
Menganalisa diri kita, apakah yang
Kita lakukan selama ini sudah benar atau tidak.
Kemudian selama pandemi ini sudah.
Megap-megap dan juga sudah nggak cuan nih.
Oke, begitu kena ciong,
Ada chance yang lebih bagus.
opportunity yang lebih bagus sempat yang lebih bagus ya udah kita
Ambil kayak gitu ya. Contohnya kita harus
Come back lagi bekerja di korporat dengan gaji.
Yang oke, yaudah kita jawab.
Itu. Jadi perubahan ini kita harus.
Jawab untuk sesuatu yang lebih baik. Jadi.
Harus berubah kalau ada.
Perubahan yang lebih baik. Kalau tidak ada perubahan.
Lebih baik, maka kita cari, kita
Usahakan ya cara kita untuk.
Mengusahakan gimana pada saat orang kena ciong itu.
Dia biasa pikiran lagi kacau.
Banyak beban pikiran. Dengan demikian kita
Menyarankan kalau memang.
Kita terpentok, kita cari konsultasi.
Yang ahli. Contohnya kita mau buka bisnis.
Baru atau kita mau pindah kerja ke tempat.
Yang baru, coba kita tanya ahli itu siapa.
Untuk bisa ada.
Masukan buat kita itu lebih objektif.
Dalam mengambil keputusan. Karena kalau kita lagi
Kalut kan biasa mengambil keputusan itu agak kurang.
Jadi untuk tahun ini yang potensi kena ciong itu yang
Jadi shio yang tidak terkena ciong, however,
Seperti sio yang beruntung tahun ini.
Ada kuda, kelinci, kambing, ayam, dan kerbau.
Kuda, kelinci, kambing, ayam, kerbau. Nah, tahun.
Ini binatang baik-baik semua nih.
Kambing, kerbau. Jadi ya.
Mereka Yang nggak gitu galak ya.
Jadi tahun ini buat yang
Sio yang lebih beruntung ini.
Kita menyarankan adalah lebih.
Agresif untuk sesuatu.
Yang sifatnya bersosialisasi.
Keluar dari rumah.
Atau aktif di sosial media.
Ya. Saya belum paham ini, kenapa lebih
Beruntung yang kuda, kelinci, Lebih beruntung ini.
Kayak begini. Dan ayam ini. Ya.
Beruntung itu diartikan bahwa.
Bayangkan bahwa energi ini dikenal.
Sebagai energi planet Jupiter yang orang-orang sebut.
Tai Sui ini atau energi tahunan Da Feng Shui ini.
Actually adalah planet Jupiter.
Planet Jupiter ini adalah planet terbesar.
Dalam tata surya kita.
Semua planet kalau dekat dengan
Matahari, maka dia akan bergeser.
Orbitnya atau dipertahankan orbitnya.
Oleh matahari, karena matahari.
Yang salah satu yang terbesar. However,
Begitu Jupiter datang dekat matahari.
Matahari sendiri harus bergeser shift dari
Core-nya. Oke, berarti kebayang dong ya.
Bahwa energi Jupiter ini begitu dahsyat.
Bahkan matahari sendiri harus tunduk.
Sama dia untuk bergeser untuk.
Energinya si Jupiter.
Nah, Jupiter ini akan transmit energinya ke
Planet bumi ya, dari.
Arah derajat tertentu seperti itu ya.
Tergantung di mana kita berada.
Contohnya kita kalau di belahan bumi.
Utara misalnya, macan itu.
Berarti ada di posisi tenggara.
Seperti itu. Jadi di posisi
Tenggara ini, rumah kita kalau menghadap tenggara.
Berarti kita menantang energi.
Dari si macan ini, which is
Dan nggak bagus kalau kita menantang. Ya, kalau
Kebetulan energi magnetik kita nggak cocok.
Dengan si macan ini, maka kita
Terjadi turbulensi hebat dalam.
Dalam hal hidup kita. Ini disebabkan oleh
Pengaruh energi rumah sendiri.
Belum lagi kita pribadi juga kalau let's say.
Sio kita sio macan, lahirnya.
Di tahun Cio Macan. Bulannya di
Empat semua kena ciong. Ya.
Maka tahun itu akan hidupnya akan seperti.
Luar biasa lah ya. Nanti at the end of the year.
Ini benar-benar hectic, benar-benar.
Drama, benar-benar sedih.
Dan apa pun itu kayak gitu. Actually.
Karena mereka fokus ke masalahnya seperti
Aku ngomong ya. Jadi shio yang
Beruntung itu bukan berarti juga akan kebal sial ya.
Keluar nggak perlu pakai masker.
Seperti itu ya. Ataupun.
Main ke kerumunan seperti itu.
Tetap prokes harus dijaga.
Tetapi kesempatan akan lebih.
Banyak datang. Nah, pada saat shio yang
Sial ini berarti turbulensi ke.
Planet Jupiter. Sedangkan shio yang beruntung ini.
Dia akur dengan planet Jupiter ini.
Embrace seperti itu. Nah, kalau kita dapat embrace.
Berarti kita seperti, oh kita tahu.
Bahwa ini adalah yang berkuasa sekarang. Kemudian.
Apa namanya, kita menjadi pendukung.
Dia dan apa dia kan disukai.
Oleh penguasa ini. Seperti itu. Nah,
Meanwhile yang oposan lah, yang
Mau berusaha meniru, ya itu akan.
Tersingkir atau akan mendapatkan tantangan.
Seperti itu. Oke, menarik.
Ya, jadi yang Taiso ini.
Sendiri adalah energi planet Jupiter, ya, tetapi.
Untuk sebagian yang orang.
Tahu ya biasanya adalah dianggap sebagai
Dewan berkuasa tahun itu. Ya, jadi kita dalam
Rangka di wihara ini kita.
Kalau butuh ketenangan, butuh
Dukungan dari alam.
Dari Tuhan, dari para dewa-dewi.
Ya, Buddha Bodhisattva untuk yang
Mereka percaya, silakan bersembahyang untuk.
Mendapatkan satu ketenangan.
Memohon keselamatan ya, antisipasi.
Untuk nanti selama setahun kayak gitu.
Ya, jadi tujuannya.
Ini bukan untuk apa namanya?
Bahwa sembahyang itu kemudian.
Problem akan selesai. Actually problem tetap.
Masih akan ada. Cuman kita seperti dapat.
Backup doa ya, kita kayak seperti mendapatkan.
Satu ketenangan batin.
Ya, dan ingat bahwa.
Faktor manusia lebih penting. Ada masalah kita.
Konflik, ya jangan cari ribut. Dan Upaya itu.
Harus ada. Harus ada. Introspeksi itu.
Harus jalan. Ya, banyak berbuat baik dan berdoa.
Lah ngomong kasar juga harus ada.
Menarik sekali ya tahun 2022 ini.
Coba kalau kita bahas.
Satu persatu ini pasti kan yang ingin.
Tahu nih gimana supaya ini kan.
Pandemi ini banyak yang kesusahan.
Kehilangan pekerjaan atau dari segi.
Saudaranya ini bagaimana untuk
Tahun ini apa pun shionya.
Tapi kita menghadapi tahun yang
Macan air ini yang begitu kuat.
Yang ada sangat ambisius.
Tapi juga bisa.
Dulu, Julius. Oke, kalau kesehatan.
Kita masih pandemi. Bagaimana menjaga Kesehatan ini yang tahun ini.
Harus diperhatikan adalah.
Macan air ini yang kuat adalah
Nah, elemen kayu ini dalam tubuh manusia ini.
Saraf manusia berhubungan dengan.
Urat otot seperti itu ya, berhubungan.
Juga relate dengan hormon.
Ada kendala mata juga.
Termasuk ya. Jadi kalau ada problem.
Yang terjadi biasanya kalau hormon.
Contohnya penyakit autoimun.
Seperti itu. Liver empedu biasanya yang terjadi adalah
Batu di liver.
Dan di empedunya seperti itu.
Atau gangguan di liver seperti itu.
Nah, elemen tanah sendiri.
Juga dalam kondisi yang lemah.
Mengontrol si tanah. Jadi dalam
Tanah sendiri adalah berhubungan.
Dengan lambung atau pencernaan. Jadi
Tahun ini pencernaan harus diperhatikan.
Karena kalau elemen kayu.
Berhubungan dengan enzim pencernaan.
Kayunya sendiri berhubungan dengan organ pencernaannya.
Kayak gitu loh. Ya, jadi.
Pencernaan ada problem. Jadi problem seperti diare.
Ya, gangguan pencernaan akan.
Mudah diderita oleh orang-orang.
Penyakit maag seperti itu ya akan.
Lebih parah tahun ini.
Meanwhile, tanah juga berhubungan dengan
Kulit ya, berhubungan juga dengan
Gangguan di elemen tanah ini akan menyebabkan
Penyumbatan pembuluh darah. Karena
Tanah sifatnya adalah ngeblok. Jadi kalau
Dalam pembuluh darah kita kena blok, berarti.
Serangan jantung kalau di jantung. Kalau di otak.
Berarti serangan stroke otak kayak gitu.
Ya, jadi dua apa?
Unsur kesehatan ini harus diperhatikan.
Bagaimana dengan pandemi yang
Pernapasan dan yang berhubungan dengan.
Sendiri logam juga dalam masih kondisi lemah.
Karena logam dipaksakan mengeluarkan.
Air sama kayu dan otomatis.
Memang masih kurang. Jadi pandemi.
Sendiri tahun ini.
Apa untuk yang ini masih.
Harus diperhatikan. Bukan berarti.
Apa masalah kayu dan tanah.
Lebih dominan ya, tetapi logam.
Sendiri juga masih dalam kondisi yang agak kurang.
Seperti itu. Kalau dibandingkan dengan tahun kemarin.
Tahun ini logamnya macan air.
Logamnya dalam kondisi yang kurang.
Tapi masih ada. Ya.
Masih ada karena elemen macan itu.
Masih ada mengandung unsur tanah kayak gitu loh.
Jadi masih agak ada tertolong, tapi masih.
Dalam kondisi yang agak kurang.
Menguntungkan. Jadi masih perlu diwaspadai.
Sedangkan kalau sekarang ini menjual.
Adaptasi teknologi digital itu.
Hampir semua bisnis kita merekomendasi.
Seperti itu. Ya, jadi kalau dulu.
Tender aja orang-orang harus.
Ke perusahaan. Tapi sekarang kan lewat online semua.
Nah, balik ke bisnis itu tadi.
Bisnis dan juga perekonomian.
Bukan saja perekonomian Indonesia.
Tapi kalau kita lihat seperti yang kehilangan pekerjaan gitu.
Ingin memulai bisnis.
Untuk tahun ini.
ya itu juga
Bisa.
cuan lah kalau kita mulai
Oke, untuk bisnis yang cuan.
Kita bedakan 2 semester ya.
Oke, jadi yang bisnis yang cuan.
Di 6 bulan awal itu di
Masih akan didominasi oleh unsur.
Api dan tanah. Oke.
Ya, dari bulan Januari.
Sampai dengan bulan Juni.
Unsur api dan tanah.
Yang menengah berarti yang
Di tengah-tengahnya adalah.
Dan yang agak kurang itu adalah.
Logam dan air ya. Contoh-contoh bisnis.
Nah, bisnis yang api itu adalah orang-orang.
Taunya rata-rata adalah kuliner.
Ya, bisnis restoran. Kemudian.
Di sisi yang lain adalah seperti.
Batu bara, oil and gas, makanya harganya melangit.
Gitu ya, dari tahun kemarin.
Tahun ini nanti masih bisa melanjutkan.
Istilahnya pertumbuhan yang masih bagus.
Ya, di semester awal tentunya.
Bisnis yang relate ke dunia.
Entertain itu juga elemennya.
Api, serta yang berhubungan.
Dengan advertising ya, kimia.
Itu juga di bidang api.
Sedangkan yang di bidang tanah seperti
Agriculture, ya, peternakan.
Sembako seperti itu ya.
Ini dalam kondisi yang
Ranking kedua yang terbaik di tahun.
Enam bulan awal ini. Ya, jadi api.
Tanah. Nah, next berikutnya adalah.
Di bidang kayu.
Kayu sendiri ini.
Ini urutan yang ketiga. Nah,
Kayu sendiri kayak seperti fashion, tekstil.
Seni dan kreatif.
Seperti itu ya. Itu di unsur kayu.
Ini di posisi yang
Sedang ya di tahun ini.
Nah, yang berikutnya agak kurang adalah
Air dan logam ya.
Air dan logam itu dicirikan oleh tahun.
Kemarin sendiri kita lihat bahwa logam.
Harus ada stimulasi PPnBM.
Seperti itu ya untuk bisa berkembang. However,
Dia juga berhubungan dengan sesuatu yang
Elektronik, kemudian berhubungan.
Bisnis salon, ya bisnis yang berhubungan.
Kecantikan itu di bidang logam.
Nah, yang terakhir ada bisnis air. Bisnis air ini masih.
Memperhatinkan di 6 bulan awal.
Itu yang berhubungan dengan seperti.
Pariwisata, tour, travel.
Kayak gitu ya. Masih belum lah ya. Ya, hiburan.
Industri hiburan, kafe.
Seperti itu ya. Nah, yang dari
Mending dari bisnis air ini cuma hanya.
Sama yang transportasinya.
Karena masih tertolong oleh.
Tren belanja online kayak gitu.
Nah, di 6 bulan berikutnya terjadi perubahan.
Kekuatan. Nah, bisnis api.
Akan mengalami penurunan ya.
Menjadi kategorinya menjadi sedang.
Oke, yang bagus nomor 1 dan 2.
Itu didominasi oleh unsur logam.
Dan tanah. Ya, logam berarti otomotif.
Akan ada perbaikan. Ya, ini.
Ini terlihat bahwa belakangan sudah mulai.
Ada tanda-tanda penjualan otomatis.
Sudah mulai meningkat kayak gitu ya, meskipun masih.
Belum bagus, nanti 6 bulan berikutnya akan jauh lebih bagus.
Bidang tanah ini masih akan.
Tetap hampir sama, masih stabil.
Dibandingkan tahun kemarin. Ini properti.
Tadi ya. Ya, seperti properti, perbankan dan
Sebagainya. Ya, kemudian ketiga.
Tadi adalah bidang apa?
Bidang yang berhubungan dengan api ya.
Oke, apa di mana.
Ini ada terjadi istilahnya.
Di mana saham-saham.
Mungkin ada sedikit koreksi lah kita sebut ya.
Oke, ataupun bisnis.
Mulai oil, gas, coal ya.
Energi itu mungkin akan ada koreksi seperti itu.
Harganya akan turun.
Ya mungkin bisa turun atau mungkin.
Sudah mulai jenuh harga dan.
Sebagainya. Ya, next yang.
Lebih apa yang lebih.
Agak berat, ini masih didominasi.
Oleh bisnis yang relate ke.
Air, dan yang sisanya adalah tadi.
Tanah, kemudian oh yang jelek.
Adalah kayu, ya. Next adalah kayu yang.
Jelek, paling bontot. Nah, kayu berarti adalah
Apa banyak akan.
Membawa akan tertantang tahun ini.
Kalau bisnis bisnis seperti
Online dan lain sebagainya itu secara.
Elemen apa? Oke, sebenarnya.
Bisnis yang berhubungan dengan
Internet dan sebagainya itu adalah cuma.
Sekedar medianya aja.
Kalau dulu orang jual kan harus fisik ketemu.
Betul kan ya? Sedangkan
Kalau sekarang ini menjual secara
Teknologi digital itu hampir.
Semua bisnis kita merekomendasi seperti itu.
Ya, jadi kalau dulu.
Bikin penawaran tender.
Aja orang-orang harus ke perusahaan.
Tapi sekarang kan lewat online semua.
Dan perusahaan yang nggak menguasai mengirim tender.
Akan parah, nggak ada omsetnya, bener nggak?
Oke, jadi itu semacam.
Medianya untuk berdagang.
Atau melakukan transaksi.
Yang benar-benar ke IT.
Contohnya adalah penyedia jasa IT.
Apalagi misalnya data service, big data dan sebagainya.
Big data dan sebagainya.
Itu ke arah.
Elemen air. Nah, elemen air. Elemen air tahun kemarin agak kurang. Ya.
Juga kurang. Nanti semester berikut.
Enam bulan berikutnya dari Juli Desember ada.
Perbaikan bagus. Begitu.
Jadi kita harus minimal.
Paham ya, cari di mana celah.
Peluang-peluang ini bisa kita dapatkan.
Tapi yang penting 6 bulan pertama.
Tapi 6 bulan berikutnya agak berbeda ya.
Betul. Mungkin ini harus dicatat ini.
Kalau misalnya dari kita tadi sudah.
Dan juga dari segi karir kan.
Ini kan ada bisnis, tapi ada juga misalnya.
Yang kira-kira bisa menguntungkan.
Yang kita lakukan untuk tahun ini apa apa saja?
Untuk aktivitas yang akan diuntungkan.
Tahun ini dari segi investasi ya.
Ekonomi overall tahun ini.
Yang perlu diperhatikan adalah
Bulan awal dan 4 bulan.
Terakhir. Seperti itu.
Jadi saya melihat bahwa.
Ya, crackdown dalam arti.
Kasus krisis di Evergrande dalam.
Hal properti dan juga.
Teknologi digital ya.
Yang apa yang di.
Istilahnya diperketat oleh pemerintah.
Tiongkok tahun ini masih akan.
Dilanjutkan dengan adanya.
Cobaan dalam hal tersebut.
Seperti itu. Dan di Amerika sendiri.
Juga akan muncul mungkin.
Tantangan bisnis yang baru. Ya, dengan demikian.
Juga nanti 4 bulan awal.
Di berarti Januari sampai April dan berikutnya.
Adalah dari berarti.
September ya, September sampai dengan Desember.
Itu harus diperhatikan di mana.
Krisis akan banyak muncul di sana.
Di 4 bulan awal dan 4 bulan akhir.
Ini poin pertama. Poin yang kedua.
Adalah sekarang ini dunia hampir.
Semua diancam oleh inflasi. Why?
Karena kan kita lihat bahwa supply barang-barang.
Kan karena pandemi ini kan banyak yang
Inflasi juga jadi Ya, inflasi jadi momok yang.
Menakutkan. Oleh karena itu dibutuhkan.
Kejelian satu negara untuk mengelola.
Duit yang berputar.
Kemudian juga harus.
Putar otak bagaimana mencari.
Investasi yang masuk.
Dalam satu negaranya seperti itu.
Dan karena inflasi ini.
Mau nggak mau kita harus pegang aset seperti itu.
Ya, dan uang ini mau nggak mau cuma hanya bisa diinvest ke
Aset yang perlu? Ya, aset yang perlu adalah.
Kita bisa merekomendasikan antara lain.
Logam mulia dan properti. Karena tahun ini.
Logam mulia kelihatan cukup prospektif ya.
Dan properti, properti karena masih.
Pandemi orang masih nuansanya masih.
Diskon-diskon gitulah dikit lah ya.
Jadi masih bisa layak untuk kita koleksi.
Seperti itu. Jadi tidak disarankan.
Untuk memegang cash kecuali.
Tapi kalau bonds, beli bonds, mutual funds.
Atau reksadana itu.
Reksadana sendiri ada.
Resikonya tentu ya. Oke, kita
Sesuaikan dengan profil risk.
Kalau untuk yang senang terhadap saham.
Ataupun reksadana, kita menyarankan portofolionya.
Ke yang sesuatu masih berbau komoditas.
Seperti itu. Jadi komoditas dan
Sana di komoditas ini jauh.
Lebih dan consumer goods kayak gitu ya.
Ya, bonds untuk kita karena kita.
Cinta negara kita sarankan adalah.
Ori lah ya kalau bisa. Oke.
Ada juga memang bonds dari yang
Apa korporat kayak gitu ya. Itu kan harus dilihat.
Profil risk dari perusahaan tersebut juga.
Nah, ada dua hal yang sekarang.
Jadi tren ya. Satu ini dan.
Kalau kita lihat ini cukup spekulatif.
Tadi kan macan kan nggak boleh.
Terlalu spekulatif. Spekulatif ya.
Ambisius tapi jangan kebablasan gitu.
Sekarang lagi keranjingan itu namanya.
Dan aset digital NFT khusus untuk saya.
Dan NFT yang.
Underlying-nya itu nggak jelas sebenarnya karena.
Hanya di dalam komputer ya.
Itu bagaimana? Oke.
Kalau dari sudut pandang fungsi.
Sendiri kalau ditanya hokinya.
Hokinya dari Bitcoin, kripto dan sebagainya.
Ya, cryptocurrency kan bapaknya.
Adalah kan Bitcoin toh.
Ya, kembangan-kembangan generatifnya kan.
Ethereum, dan kawan-kawan ya.
Oke, itu sebenarnya yang saya
Highlight di sini adalah Bitcoin. Bitcoin sendiri.
Punya hoki yang bagus sebenarnya. Itu elemennya.
Apa? Bitcoin sendiri.
Kalau dari tanggal lahirnya saya pernah ngecek ya.
Kita dari pertama kali launching itu adalah.
Tanah besar kayak gitu. Ya, di
Ya pokoknya tanah yang kuat.
Dengan demikian, dengan punya hoki yang bagus.
Artinya kita banyak negara.
Yang apa seperti Tiongkok yang
Melarang, bahkan Singapura juga melarang.
Bitcoin itu, tapi tetap kelihatannya subur-subur.
Aja kayak gitu kan ya. Ya itu karena orang punya.
Saya maksudkan adalah Bitcoin-nya.
Berapa lama? Iya, cuma.
Pertanyaannya, siapa yang bisa mendapatkan
Hoki dari sana. Itu yang.
Pertanyaan berikutnya, karena nggak semua orang.
Bisa bermain di Bitcoin.
Ya, nggak semua orang bisa menang di
Saham, forex, dan sebagainya.
Harus punya orang yang punya luck tertentu yang.
Contohnya luck spekulasinya bagus.
Bisa mendapatkan cuan di sana.
Show-nya seperti apa itu? Nah, tahun ini.
Yang sio yang lebih cuan untuk yang.
Bisnis spekulasi ya.
Lihat di sini, yaitu.
Pertama-tama didominasi oleh
Naik daun itu. Kayak gitu ya sebagian.
Sebagian ada yang shionya naik daun ya. Kalau macan jangan.
Ya macan tahun ini pikirannya lagi.
Keruh. Ya, jadi begitu pas mau
Aman-aman saja. Ya tekan tombol buy.
Bukan berarti investasi.
Yang beresiko ini cocok untuk semua orang.
Ya, punya pendapatan keuangan terbaik.
Itu does not necessary kita.
Akan untung dalam hal spekulasi.
Take note. Ya, namanya juga spekulasi.
Spekulasi ya, karena tadi seperti saya bilang.
Bahwa ada orang yang tertentu dilahirkan.
Dengan energi lahir.
Yang dari tanggal dan jam lahirnya.
Dia bisa hoki dari spekulasi.
Tapi ada orang yang enggak. Ada orang.
Cumanya cocoknya mungkin jadi karyawan, ada yang cocoknya.
Jadi businessman, ada orang yang cocok.
Dispekulasi seperti itu. Jadi itu sangat dekat ya.
Kaitannya dengan ini show yang.
Ketika dia lahir dan juga. Ya, itu.
Betul, betul. Jadi itu energi lahirnya ini tentu akan.
Sangat berpengaruh terhadap hoki orang tersebut.
Dengan demikian ada orang yang memang.
Kalau cocok spekulasi ya di Bitcoin ini oke.
Nah, tahun ini kalau Bitcoin sendiri
Ini tahun ini adalah tahun
Akan mengalami stres ya. Di
Tahun macan air. Tahun kemarin saya mempredik.
Bitcoin akan mengalami penurunan dan benar.
Cukup hancur gitu ya. However,
Ya, dipites-pites nggak bakal mati lah.
Karena hokinya masih cukup bagus.
Ya, tapi kalau kita kita mungkin jangan dulu.
Lah ke sana yang spekulasi karena.
Terutama kalau buat mereka yang nggak ngerti.
Investasi yang beresiko tidak disarankan.
Ya, dan ini mungkin jadi.
Semacam warning juga ya, jangan ikut ikutan.
Apalagi kalau kita nggak paham.
Nggak paham, betul. Semua investasi.
Pasti ada resikonya. Jadi pelajari dulu resikonya dengan benar.
Jadi tahun ini adalah judulnya masih.
Sediakan payung untuk lebih harmonis.
Dalam hal ekonomi adalah kalau ada tantangan.
Dalam hal ekonomi bersabar.
Dan selalu ingat harus ada dana backup, dana.
Cadangan minimal 6 sampai 9 bulan kayak gitu.
Iya, dan ini menarik sekali. Semua orang.
Ada hokinya tergantung show-nya, tapi juga ini.
Bisa dipengaruhi oleh lingkungannya seperti.
Tata ruang di mana dia berada.
Orang berada, ya. Termasuk di.
Kalau kita menghabiskan seharian.
Kebanyakan waktu kita di kantor kan berarti.
Feng shui kantornya itu juga bisa.
Mempengaruhi ya? Oh iya, sangat berpengaruh.
Nah, ini bagaimana supaya ya,
Hal yang atau objek atau benda.
Atau yang harus kita miliki.
Supaya mengubah tata ruang.
Taruhlah kalau bangunannya sudah ada kan.
Kita tidak bisa bongkar kembali.
Paling tidak yang negatifnya dikurangi.
Lebih banyak positifnya itu apa yang harus.
Dimiliki oleh lingkungan kita.
Ya, sebenarnya kalau untuk
Kalau let's say kalau untuk tahun ini aja ya, tahun ini aja.
Kalau mau hoki berarti daerah.
Daerah selatan ya.
Daerah selatan, di daerah selatan itu.
Dan sampai dengan barat.
Utara, timur, selatan, berarti selatan.
Sampai dengan Tenggara itu.
Kita bisa menggunakan.
Lampu ya, lampu ini.
Kalau bisa ada lampu.
Lampu merah. Ya, lampu merah itu.
Seperti lampu meja merah ya.
Atau sesuatu yang
Sifatnya unsur api.
Ya, jadi itu salah satunya paling gampang.
Adalah lampu merah seperti lampu.
Lampion merah seperti itu ya.
Tenggara sampai dengan selatan. Nah, tahun ini.
Dia akan membuat.
Energi seisi rumah ini akan bagus.
Ataupun dalam satu ruangan juga bisa.
Let's say satu ruangan, misalnya ruangan kantor gitu.
Nah, di ruang kantor ini area.
Tenggara sampai selatan ini di selama
Satu tahun tersebut kita bisa taruh contohnya.
Adalah lampu meja.
Ya, yang atau lampu maspion merah itu.
Atau sesuatu yang
Berelemen atau warna merah. Warna merah.
Misalnya kain merah atau gambar tulisan.
Gitu ya, warna merah seperti itu. Jadi pokoknya
Area sana, api ya? Elemen api di sana, ini akan.
Membuat hoki kesehatan.
Hoki keuangan, ya karir akan.
Ada peningkatan di sana. Itu yang contoh yang
Simpel tahun ini. Ya, sedangkan kalau
Untuk yang bukan tahun
Ini kita menyarankan untuk seimbangkan.
Lima elemen dan yin yang-nya.
Artinya tidak peduli mau
Tahun kapan pun kalau kita seimbang.
Elemen yin yang dan lima elemen, maka.
Rumah kita kan hokinya bagus.
Barat, biasanya kita akan.
Lebih suka sesuatu yang berelemen logam.
Logam ini bisa saja kita sebut.
Contohnya adalah jam dinding.
Lukisan yang frame logam seperti itu ya.
Oke, ataupun patung-patung.
Yang berelemen logam ya. Ingat bahwa
Fungsi sendiri yang otentik klasik tidak.
Mengandalkan patung untuk hoki, tetapi
Yang bisa membuat.
Kesan kemakmuran, why not kita boleh.
Dia taruh di sana ya. Jadi patung ini.
Bukan menjamin orang itu makmur, cuman.
Membuat secara psikologi orang itu.
Bisa untuk bekerja keras lah, seperti itu.
Nah, itu bisa ditaruh di area.
Barat. Nah, kalau kita mau Ya, logam barat. logam barat.
Misalnya, kita akan memperhatikan.
Keseimbangan lima elemen. Di mana
Yang butuh elemen air ya, kita.
Taruh elemen air tersebut.
Di mana butuh elemennya kayu.
Kita Biasanya kalau air di mana? Kalau air.
Sendiri kalau di belahan bumi utara itu.
Di atas garis ekuator itu ada di utara. Utara.
Kalau di selatan seperti Pulau Jawa.
Ya, itu ada di selatan. Seperti itu.
Jadi air ini bisa kita taruh.
Seperti contohnya adalah.
Ya, entah akuarium ya.
Kalau tanahnya besar bisa aja kolam renang.
Tapi kalau fitur air di dalam rumah.
Biasanya kita tidak begitu rekomen karena.
Ini ada dampak yang
Harus dihitung untuk semua penghuninya.
Karena buat saya bagus, tapi buat
Saya mungkin ini mengaktifkan energi uang.
Tapi buat anak saya mungkin aja mengaktifkan energi.
Sakit seperti itu. Jadi harus di luar rumah.
Ya, lebih bagus di luar rumah. Seperti kalau kita
Mau bikin kolam renang ya, water feature, air apa.
Air mancur dan sebagainya, idealnya itu ada di luar rumah.
Di area selatan misalnya.
Kalau di Pulau Jawa seperti itu.
Kalau di area timur berarti kita bisa kasih.
Pohon, pot tanaman kayak gitu ya.
Pot tanaman di dalam rumah boleh saja, tetapi.
Tetapi perhatikan yang
Idealnya untuk tanaman ini.
Kalau dalam rumah, kalau bisa yang
Mengeluarkan oksigen. Jangan berduri.
Jangan beracun ya. Kemudian.
Gampang dirawat kalau bisa. Seperti itu.
Jadi ini akan bisa membuat rumah itu bisa lebih.
Hoki. Contohnya dari tanaman-tanaman.
Seperti apa? Oh, itu ada palem.
Comodoria ya, kemudian palem jari.
Kemudian bunga krisan itu direkomendasi.
Oleh NASA Clean Air Study kayak gitu loh.
Karena dia bisa meresap toksin toksin.
Mengeluarkan oksigennya.
Meresap apa, menghilangkan.
Macam-macam. Ini kayak seperti
Iklan air purifier lah seperti itu ya.
Jadi palem-palem itu bagus ya.
Enggak semua palem.
Kebetulan palem jari, palem komodori itu yang
Lebih direkomen oleh.
NASA Air Clean Tapi jangan berduri-duri gitu.
Ya, kalau kebetulan.
Kalau kayak berduri kayak seperti kaktus lah ya.
Itu kan berduri, ya takutnya anak kecil aja seperti itu.
Dan semua kaktus kan rata-rata mengeluarkan.
CO2 kalau di dalam rumah seperti itu.
Jadi kita fokus ke yang
Ini kan rumah kan idealnya menciptakan.
Keharmonisan kantor juga.
Supaya semuanya happy.
Sukses dan ya lingkungan.
Kalau kita satu negara gitu juga.
Supaya kita hidup dengan harmonis.
Tahun 2022 ini dengan.
Get on ya dari unsur.
Keluarga inti sampai.
Ke masyarakat sampai.
Satu inilah kita hidup.
Lebih harmonis. Ya, lebih harmonis.
Apalagi ini kan cukup.
Banyak yang ambisius nanti.
Jadi kita tentu setiap tahun ini kan pasti.
Ada positif dan negatifnya ya.
Jadi tahun ini adalah judulnya.
Masih sediakan payung. Untuk lebih harmonis.
Dalam hal ekonomi adalah kalau ada.
Tantangan dalam hal ekonomi, bersabar.
Dan selalu ingat harus ada dana backup.
Dana cadangan minimal 6 sampai 9 bulan.
Kayak gitu. Oke, karena ini bukan tahun.
Yang masih harmonis, bukan tahun.
Yang masih apa?
Kondusif untuk dalam hal pandemi.
Seperti itu ya. Tapi misalnya kalau bulan-bulan
Untuk getting married itu. Oh, oke.
Di dalam setahun itu kita menyarankan.
Di sekitar April.
April sampai dengan Mei, tapi jangan.
Masuk di bulan Mei-nya kalau bisa ya.
Kemudian bulan Juni sampai Juli itu
Bulan yang cukup kondusif kayak seperti itu.
Jadi di website kita.
Konsultasifengshui.com kita ada provide.
Kalender hari baik. Jadi.
Kalau memang mau di konsultasifengsi.com nanti bisa.
Dicek setiap bulan, awal bulan itu kita ada upload.
Jadi untuk mau mereka yang
Mau traveling, untuk yang mau.
Merit ya untuk mau untuk kegiatan.
Yang buka usaha dan sebagainya itu.
Masih bisa diakomodir.
Or not ya, tapi judulnya adalah alat bantu.
Jadi lebih untuk kita.
Mengantisipasi, untuk mempersiapkan.
Diri, untuk waspada sebenarnya.
Yang aneh-aneh ya dalam hal ini.
Semua masuk ke.
Akal kita secara logika.
Kendaraan sudah 2 tahun tidak dipakai ya harus.
Diservis ya, jangan langsung dibawa keluar.
Pasti akan dan yang lebih fatal menimbulkan masalah.
Dan yang lebih fatal adalah kita selalu
Anggap enteng. Kita pikir oke, nanti.
Bisa lah, tenang aja lah, kalau ada baru itu.
Masyarakat kita itu selalu begitu.
Ada masalah baru introspeksi.
Sudah lewat dari itu kemudian.
Lupa tuh, amnesia. Terima kasih.
Pak Julius untuk mengingatkan.
Karena biasanya ya itu.
Sudah terjadi, sudah kejadian, terlambat.
Baru kita merasa.
Oh, oke, menyesal.
Kok kenapa kita tidak pikirkan?
Jadi sebenarnya diskusi ini adalah.
Untuk supaya kita lebih tahu, lebih memahami.
Paling tidak untuk.
Dan satu hal, bukan hanya transportasi udara yang harus.
Introspeksi semua jenis transportasi.
Karena faktor cuaca itu mudah.
Terjadi ya, kita bawa mobil juga di dalam tol.
Juga cuacanya kurang bisa akan.
Kita memang lihat sekarang ini dengan adanya perubahan.
Iklim ya, ada pemanasan global.
Selama interview ini hujan begitu.
Deras tidak henti-hentinya.
Jadi kita tidak bisa menyalahkan siapa-siapa.
Yang penting kita siap. Siap.
Siap untuk beradaptasi.
Dan memitigasi semua masalah ini.
Sekali lagi Yuli, semoga.
Bisa mendapatkan kemajuan.
Mendapatkan keberuntungan.
Bisa mendapat kemajuan, kita juga bisa.
Diberikan kesehatan dan kita juga tentu saja harus.
Terus berdoa, bersyukur.
Dan kita harapkan juga pandemi ini.
Akan segera berlalu.
Tapi yang penting adalah kita semua berupaya.
Dan jangan mengambil resiko yang.
Kita tidak perhitungkan.
Terima kasih banyak ya demikian.
Kali ini dan jangan lupa.
Anda juga dapat menyaksikan acara ini di.
Cnnindonesia.com dan di YouTube.
Masih dalam suasana pandemi.
Jadi ingat terus.
Protokol kesehatan kita.
Jaga jarak, rajin mencuci tangan.
Menggunakan masker, hindari.
Kerumunan. Dan dari saya.
Desi Anwar, terima kasih atas perhatian Anda.
Sampai jumpa.